Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kesal karena tak ditemui pihak operator aplikasi, ratusan driver ojek online.
Menyegel kantor Grab di Jalan Klampis Ngasem, Surabaya.
Para driver menuntut operator agar tidak menambah driver online.
Serta menambah tarif serta insentif.
Penyegelan terhadap kantor operator aplikasi ini.
Dilakukan oleh ratusan driver yang kecewa.
Karena pengelola kantor Grab tidak menemui masa.
Saat berunjuk rasa di Jalan Klampis Ngasem, Surabaya, Selasa siang.
Bahkan kantor sepanjang hari itu tidak terlihat adanya aktivitas oleh karyawannya.
Mereka menilai kebijakan operator selama ini.
Telah merugikan ratusan driver online di Jawa Timur.
Karena itu, masa menuntut agar pengelola tidak menambah driver online baru.
Serta melakukan evaluasi terhadap perjanjian kerja secara adil.
Beberapa di antaranya adalah soal insentif dan skema wilayah.
Yang di mana selama ini bahwasanya pihak Grab telah melakukan beberapa hal yang menurut kita merugikan.
Dan juga banyak kebijakan yang terkesan tidak adil buat kita.
Terkesan sebagai perbudakan buat kita.
Akibat demo ini, arus lalu lintas di Jalan Klampis Ngasem sempat tersendat beberapa saat.
Meski diwarnai penyegelan, demo berlangsung tertib dengan dikawal aparat kepolisian.